Di antara masifnya kerusakan akibat bencana alam yang terjadi di Sulawesi Tengah,
Terselip kisah haru pertemuan keluarga yang terpisah.
Ya, salah satunya ini dialami oleh koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Yang akhirnya bertemu istri dan anaknya yang selamat dari guncangan gempa dan terjangan tsunami.
Di Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Bencana gempa dan tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah.
Terkhusus di Kota Palu dan Kabupaten Donggala.
Banyak memisahkan orang dengan keluarga serta kerabat.
Salah satunya adalah koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Saat bencana gempa bumi dan tsunami terjadi,
Ia sempat kehilangan kontak dengan istri dan anaknya.
Yang kala itu sedang berlibur ke tempat orang tuanya di Donggala, Sulawesi Tengah.
Teddy merupakan koresponden CNN Indonesia yang menjadi pewarta di Istana Negara.
Ketika bencana di Sulawesi Tengah terjadi,
Teddy menjadi salah satu tim CNN Indonesia yang ditugaskan untuk berangkat.
Setelah 4 hari bertugas meliput di Sulawesi.
teddy akhirnya berhasil

Bertemu dengan anak dan istrinya yang sedang mengungsi.
Di lapangan kantor diaspora Gunung Balai, Kabupaten Donggala.
Istri Teddy, Umi Kalsum beserta anak,
Menyelamatkan diri dengan lari dan bertahan ke bukit.
Yang berjarak 2 km dari bibir pantai yang diterjang tsunami.
Pertemuan pecah dengan suasana haru.
Awalnya sih waktu itu saya dikasih tahu kantor.
Bahwa ada konvers di BMKG yang harus saya liput.
Pas ketika tahu di Donggala saya kaget karena istri saya ada di sana.
Nah, gak lama istri saya sempat.
Waktu itu masih ada koneksi telepon.
Dan itu membuat saya kaget banget.
Teriak-teriak Allahu Akbar gitu juga.
Jadi saya kaget banget dan telepon habis itu terputus.
Kurang bisa komunikasi aktif.
Itu yang membuat saya akhirnya memaksa ke kantor.
Untuk bisa ikut di tim peliputan sekaligus.
Saya cari istri dan anak saya baru ketemu ini.
Kronologinya akhirnya bisa sampai ke sini.
Dan mengungsi di sini?
Saya pendatang juga ya Mas di sini.
Di sini kakak saya yang tinggal di sini.
Saya lagi liburan ke sini ngunjungin keluarga.
Allahualam, saya nggak tahu kalau mau ada musibah.
Jadi ya seperti inilah, Mas.
Terus keadaan kami di sini sangat miris ya, Mas.
Karena sudah beberapa hari.
Sampai hari ini pun nggak ada bantuan sama sekali dari pemerintah.
Yang sampai ke sini.
Itu yang cuma kami dengar cuma sampai di bawah aja.
Karena lokasi kita kan ini di atas gunung.
Walaupun memang di tempat kami ini tendanya cuma sedikit.
Tapi semuanya sama rata duka, Mas.
Perlu makan juga.
Perlu makan juga, benar, Mas.
Kita perlu air minum, beras, Indomie.
Alhamdulillah senang banget sudah kekumpul kembali.
Sama istri, anak, keluarga juga.
Tentu senang banget, tapi karena saya juga jurnalis.
Harus melakukan peliputan.
Ini juga buat saya sih tugas ya, tugas.
Dan saya juga menjadi bagian saksi sejarah.
Dan ini membuat saya senang untuk terus melanjutkan tugas saya sebagai jurnalis untuk peliputan.
Setelah ini mungkin istri saya akan dijemput bersama keluarga untuk dibawa ke.
Makassar, nanti habis dari Makassar balik ke Jakarta.
Kisah pertemuan kembali antara Teddy dengan sang anak dan istri tercinta.
Menjadi salah satu cerita bahagia di tengah pilunya bencana.
Reza Ramadan, Donggala.